Ini taruh di mana, Po?
Jangan taruh di situ. Taruh dalam.
Mak, ojak mindahin kasur, Mak.
Mak udah lihat.
Kalau nggak ngojek kenapa berhenti?
Saya kan ngasih tahu doang.
Lain kali kalau main bilang dulu.
Lain kali kalau mau main jangan jauh-jauh.
Ya Tante, dadah nih ya.
Giliran ada urusan, banyak penumpang.
Giliran kagak ada urusan, satu wacaan pun kagak ada.
itu dari mana
Mana?
Habis dari rumah emak, bawain sebagian baju.

Lu juga lah.
Kamu dulu atuh.
Lu berdua masuk.
Katanya gue duluan.
Kakak Salim, pesan kopi satu.
Apa lu, Bet? Kusut amat muka lu.
Beta ingin pergi makan berduaan, kaka, sama Cencen.
Tapi dia tidak mau.
Dia lagi sibuk kali.
Besok aja, kan bisa.
Karena ini hari spesial, hari Valentine.
Sejak kapan hari Minggu tuh berubah nama jadi hari Valentine?
Bunga mau pergi, boleh gak?
Kok tumben? Papa nggak nanya mau pergi ke mana, sama siapa?
Ini kan hari Minggu, Bunga boleh main.
Mau pindahan, Bang.
Kalau gue jawab lo mau bantuin kagak?
Tenang Bang Ojak, hari ini gue kagak ada main catur.
Yang, lu duluan dah.
Ayo.
Pur, jalan Pur.
Kita mau langsung jalan, Pak.
Bunga udah berangkat.
Naik taksi dong.
Jangan taruh di situ. Taruh dalam.
Mak, ojak mindahin kasur, Mak.
Mak udah lihat.
Ovennya udah dipanasin kan?
Kalau udah, ini tinggal dimasukin aja.
Berapa lama nih nunggunya?
Kamu gak buat kue juga?
Ah, kayaknya dia nggak suka coklat.
Lu udah ngelamunnya?
Kaka Salim, kalo besok sudah tidak terasa lagi istimewanya, kaka.
Kagak ngerti sama omongan lu. Terserah lu dah.
Kaka Salim, beta mau pulang dulu.
Ibu yakin mau makan di sini?
Iya, ibu sudah lama tidak makan bakso.
Iya, katanya sop buah di sini tuh terkenal enaknya.
Bawa yang lain juga dong.
Padahal tadi bapak mau ngajak ibu makan steak.
Ibu bosen makan daging, Pak.
Loh, bakso itu kan daging juga, Bu.
Tapi kuahnya itu kan bikin seger.
Kenapa kita nggak nyari sop buntut aja?
Ya sudah lah, Pak. Kita kan sudah pesan. Masa mau ditinggal?
Kenapa tadi Bapak indak bilang kalau Bapak indak mau bakso?
Kenapa? Bapak indak mau makan bakso? Indak suka?
Buka.
Bukan nggak suka.
Tapi kalau makan bakso perasaan gak kenyang.
Kan Bapak bisa pesen dua mangkok.